Aku jadi gak enak sama kamu.
Bukan salah kamu.
Pedut. Lucu ya, lucu ya. Lucu ya.
Hidungnya kenapa, sayang?
Warnanya merah lucu.
Kenapa rasanya begitu bahagia?
Apa begini rasanya?
Kalau aku punya cucu nanti.
Ada yang ingin aku tanyakan ke kamu.
Kamu kayaknya serius banget sih.
Mantan suaminya Andin.
Turun, Din. Din.
Answer me. Jawab aku.
Apa benar Nino mantan suaminya Andin?
Kalau sudah ditanya begini, aku nggak mungkin nutupin ini dari Rosa.
Memangnya Andin gak pernah cerita sama kamu?
Aku jadi gak enak loh sama kamu.
Bukan salah kamu.
Hai sayang. Oma.
Foto sama badut. Happy?
Kalau gitu kita pulang.
Sayang ya.

Hai Reina.
Tadi Rosa kenapa, Ma?
Papa lihat tuh.
Mukanya tegang sekali.
Ternyata sampai sekarang itu Rosa nggak tahu.
Itu pernah nikah.
Kayaknya ada yang gak beres deh, Pak.
Langsung jalan ya.
Ini semuanya masalah udah beres kan?
Udah selesai semuanya.
Ya udah kalau gitu mama langsung pulang ya.
Taksi mama udah nunggu di depan.
Makasih udah mau nemenin aku.
Dan bantuin aku.